Boy, emangnya lo lagi di mana? Ya gue lagi di empangnya Babe. Ngapain? Mau latihan silat bareng Babe? Iya. Duh, kok Boy malah belajar silat sama Babe sih? Kenapa nggak cari guru silat yang beneran? Aduh.
Lo masih di sana? Ya, gue masih di sini. Boy, emangnya empangnya Babe di mana? Dekat warung Babe. Emang kenapa? Oh, ya udah, apa-apa kok. Nanya doang. Bye. Bye. Kayaknya ada cara lain deh. Gue harus temuin Boy langsung. Dan gue harus ngomong bertatapan muka langsung sama dia.
Biarin, Neng. Lagi pula Neng juga kan gak mau dibawa pulang ke Bandung.
Depresi Abah kalau di Bandung mikirin Neng di sini.